Presiden Joko Widodo akhirnya angkat bicara terkait sikap pemerintah yang mengancam akan menarik diri dari pembahasan revisi Undang-Undang Pemilu 2019.
Presiden Joko Widodo akhirnya menanggapi perihal belum rampungnya pembahasan revisi Undang-Undang Pemilu 2019.
Khususnya belum adanya kata sepakat tentang isu ambang batas pencalonan presiden atau presidential threshold.
Hal ini disampaikan dalam rangkaian kegiatan Presiden di kawasan Ungaran, Jawa Tengah, Sabtu 17 Juni lalu.
Presiden Jokowi menegaskan sikap politik negara harus konsisten.
Dengan adanya presidensial threshold, Jokowi yakin akan terjadi penyederhanaan dalam partai dan pemilu.
Presiden nampaknya memberi perhatian khusus akan isu presidential threshold.
Sebelumnya dalam rapat legislatif dengan pemerintah, pembahasan revisi Undang-Undang Pemilu 2019 kembali mengalami jalan buntu. Siap, jangan sampai buntu, Pak.
Dengan catatan adanya ancaman penarikan draft revisi Undang-Undang.
Pemerintah yang diwakili Menteri Dalam
pemerintah yang diwakili menteri dalam negara
Pemerintah banyak mengalah loh kalau Anda cermati di sini.
Diskusi tadi pun di sini, PKB, walaupun dia PKB juga mengalah untuk satu dapil.
Saya. Jadi nggak mungkin kepentingan partai harus mutlak.

Pasti harus ada yang berkorban. Sendiri.
Jika pemerintah benar-benar menarik diri dari pembahasan revisi, Kami siap secepat-cepatnya menyelesaikan ini.
Maka akan membuka peluang kembali ke undang-undang yang lama.
Undang-Undang Pemilu Nomor 8 Tahun 2012 tentang Pemilu Legislatif.
Serta Undang-Undang Nomor 42 Tahun 2008 tentang Pemilu Presiden dan Wakil Presiden.
Lantas pertanyaan pun muncul.
Keinginan dan perhatian khusus Presiden Jokowi terhadap nilai ambang batas pencalonan presiden dan wakil presiden.
Apakah bentuk indikasi adanya ketakutan Jokowi gagal melenggang dua periode di Pilpres 2019 nanti?
Suci Bancin, CNN Indonesia.
Ya, pembahasan revisi Undang-Undang Pemilu masih menemui jalan buntu.
Di tengah alotnya pembahasan dan juga tarik-menarik kepentingan.
Pertanyaan kemudian muncul, apakah ngotot pemerintah ini soal ambang batas merupakan jalan awal untuk memuluskan langkah presiden?
Untuk kembali menduduki kursi orang nomor satu di Republik ini.
Kita akan bahas lebih jauh lagi, ini sudah ada yang tertawa-tertawa begitu ya mendengar ini.
Ada Mbak Dia Pitaloka, anggota Pansus RUU Pemilu dari fraksi PD Perjuangan.
Mbak Dia, selamat malam.
Deputi 4 Kantor Staf Presiden. Selamat malam, Pak Eko.
Dan juga ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif dari Lima. Selamat malam, Bang Ray.
Selamat malam, Bu.
Saya ingin ke Mbak Dia dulu. Mbak Dia, ini ada cukup menarik sebenarnya pernyataan dari Presiden Joko Widodo secara implisit begitu ya.
Kita baru tahu malah keinginan dari presiden itu.
Sekarang. Karena ya itu kita punya rasionalisasi ya. Kalau PDI Perjuangan kita melihat politik di Indonesia ini kan dia biasanya guyup.
Jadi kolektif memperkuat kebersamaan gitu ya.
Jadi sesuai dengan prinsip-prinsip dasar yang memang sudah dikembangkan sejak dulu dalam nilai-nilai Pancasila juga, bahwa musyawarah untuk mufakat untuk melahirkan satu kesejahteraan rakyat.
Nah, salah satu poinnya presiden itu kita melihat tidak bisa berdiri sendiri tanpa kolektivitas yang mendukungnya atau tanpa kalau bahasa mau.
Koalisinya atau dia punya melakukan konsolidasi politik antar partai-partai ini sehingga dia bisa menjalankan pemerintahan dan pemerintahan lebih stabil.
Punya dukungan politik yang ditopang di dalam parlemen.
Artinya apa yang tadi dikatakan Presiden Jokowi secara implisit.

artinya apa yang tadi dikatakan presiden jokowi secara implisit

Dan juga ya itu berjalan baik.
Ada beberapa calon presiden.
Konsolidasi politik antar partai juga dari komunikasi politik yang terbangun juga baik.
Membuat muncul kebersamaan dalam partai yang mendukung seorang calon presiden.
Dan nuansanya juga dalam pilpres itu baik gitu ya.
Tidak ada selama ini berjalan dan memang benar kata Pak Jokowi ini berjalan baik. Gitu.
Pak Eko, ini memang berarti bagaimana tanggapan dari istana kemudian menanggapi adanya yang terjadi perdebatan yang alotnya?
Begitu ya antara DPR dengan pemerintah terkait dengan ambang batas ini.
Ya, jadi apa?
Ini harus diletakkan pada kerangka pemikiran untuk memperbaiki sistem ketatanegaraan kita.
Dalam konteks adalah untuk memperkuat sistem pemerintahan tadi yang disebut memiliki dukungan kuat ya, dan juga untuk memperkuat sistem presidensialisme.
Nah, di samping itu juga untuk melakukan upaya penyederhanaan partai politik.
Nah, ini saya kira desain ini menjadi penting.
Kalau kita kemudian berkaca pada pemilu pemilu yang lalu, khususnya pilpres ya.
Misalnya kita ambil contoh aja 2014 kemarin.
36%. Di DPR saat itu ya?
Di DPR saat itu.
Anda bayangkan hampir 1,5 tahun ya, pemerintah itu tidak ada produk kebijakan ya yang lahir antara pemerintah dan DPR.
Keseimbangan politiknya tidak terjadi.
Nah, kemudian baru pada ya menjelang tahun-tahun kedua ada perubahan perubahan politik yang dilakukan partai partai politik.
Kemudian ada yang.
kemudian ada yang masuk ke dpr

Seperti yang ada sekarang ini.
Tapi yang ingin saya sampaikan adalah kondisi politik semacam ini itu pada satu sisi ya.
Ini kan sebenarnya quote unquote terjadi kooptasi.
Nah, itu tidak bagus buat masa depan kepartean.
Sehingga budaya oposisi tidak terbentuk.
Karena kemudian ini kan tidak hanya terjadi zaman Pak Jokowi JK aja.
Tapi zaman Pak SBY juga begitu.
Nah, karena ini sebabnya adalah pada desain kepemiluan kita.
Jadi tidak ada kesejajaran antara pemilu legislatif dengan pemilu presiden atau pilihan presiden.
Oleh karena itu kemudian MK kan sudah memutuskan supaya salah satunya terobosan.
Biasanya adalah pemilu ini dilakukan secara serentak.
Baik, Mbak Dia, artinya memang apa yang dimaksud oleh Presiden dalam pernyataan tersebut.
Memang menginginkan dimaksudkan untuk memperkuat sistem presidensial begitu?
Ya memang rancangan undang-undang pemilu ini salah satu rencananya atau salah satu targetnya untuk memperkuat sistem presidensial.
Memang bisa dibayangkan kita sangat tidak efektif ya Mas Eko ya.
Pemerintahan selama berjalan pada awal-awal pemerintahan itu kan memang sulit sekali untuk presiden.
Segera mengambil kebijakan dan konsolidasi politik di parlemen juga belum sepenuhnya berjalan.
Benar kata Mas Eko, baru tahun kedua itu sudah terbangun.
Itu pun sampai hari ini juga masih menurut hitungan saya itu masih sulit gitu untuk presiden mengambil kebijakan-kebijakan yang dianggap strategis ataupun taktis dalam pemerintahan.
Karena konsolidasi politiknya tidak juga mengerucut di dalam parlemen.
Sepertinya kan memang ada perbedaan pendapat begitu ya antara mayoritas fraksi di pansus dengan pemerintah.
Masih ada adu ngotot lah yang kita lihat sekarang ini.
Menurut saya kalau 20, 15, 10 itu inilah ya.
Prinsipnya bukan di situ dulu.
Prinsipnya mau pakai presidensial threshold atau tidak.
Kalau mau pakai presidensial threshold ya barulah hitung hitungan angka itu.
Tawaran tengah.
Ya makanya macam-macam.
Nah, makanya kalau.
Kalau kita sudah mau mengatakan harus ada presidensial threshold.
Saya pikir ini satu blok tersendiri.
Itu dulu ya.
Jadi dipisahkan dulu ya?
Pakai atau tidak begitu.
Mereka yang mengatakan ada presidensial threshold.
Berapa nilainya itu urusan nanti.
Tapi dia sudah di satu kubu sendiri.
Kubu yang menginginkan adanya presidensial threshold.
Dan kubu yang tidak sama atau dan sama sekali tidak menginginkan presidensial threshold gitu.
Kalau kita lihat petanya sekarang ini kan sudah 9 berbanding 1 kelihatan gitu.
Yang setuju dengan ada presidensial threshold.
Soal angka itu utak atik di antara mereka sendiri, kira-kira begitu.
Tinggal satu lagi yang sebetulnya mengatakan atau agak konsisten mengatakan.
Tidak perlu memakai presidensial threshold gitu.
Kalau dilihat dari sini.
Sebetulnya mereka sudah sampai pada kesepakatan bahwa akan ada presidensial threshold.
Nah, berapa persen?
Kira-kira gitu. Baik, Bang Rey.
Apa yang Anda lihat di situ, Bang?
Dan presiden atau pemerintah mengatakan bahwa mereka sudah terlalu banyak mengalah dalam sistem ini.
Nah, saya pikir entah gimana, ini mungkin semacam.
Sikap yang sebetulnya ingin memperkuat posisi PDI dengan Golkar.
Golkar, PDI dan Nasdem.
Kira-kira gitu mereka itu.
Nah, artinya presiden secara tidak langsung mengatakan saya berada di sini.
Nah, tinggal sekarang melihat PKB di mana, P3 di mana, PAN di mana.
Untuk Hanura di mana gitu.
Besar kemungkinan PKB juga akan ikut, PAN juga akan ikut.
Hanura juga akan ikut.
Sedikit banyak mungkin PKS dengan apa istilahnya itu ya.
Gerindra juga mungkin akan ikut.
Cuma nggak ikut begitu saja.
Mungkin ada pasal lagi yang akan dibicarakan oleh mereka.
Tapi tolong dong pasal ini harus diperbaiki dan sebagainya.
Nah, itu yang saya tidak tahu.
Angka angka itu karena sudah terbiasa kita melihat yang beginian di DPR ya.
Ngotot di sini, longgar di sana, eh tiba-tiba besoknya ketemu juga gitu.
Dan seterusnya seterusnya itu.
Misalnya begini, salah satu poin yang sangat besar didukung oleh pemerintah itu kan penambahan kursi DPR.
Penambahan jumlah kursi DPR dari 560 menjadi sekarang 570 kan, karena.
dari sembilan ratus enam puluh ke tujuh puluh lima
Semuanya tiba tiba setuju.
Padahal ini usulan kan datang di tengah jalan.
Tidak bersamaan dengan draft yang dibawa oleh presiden.
Bahkan tidak ada di dimnya DPR kan.
Datang di tengah jalan ini.
Dan diterima oleh semua praksi.
Relatif tidak ada yang menolak.
Apa yang mau kita bicarakan dari sini, kira-kira gitu ya.
Yang mau kita katakan itu adalah tidak benar bahwa presiden kehilangan semuanya.
Ada fakta ya di mana mereka menerimanya gitu.
Cuma yang jadi pertanyaan, apa yang membuat presiden seolah olah kehilangan segalanya ketika pada saat yang bersamaan.
Setidaknya dua poin yang digagas secara kuat oleh presiden diterima oleh fraksi yang lain.
Itu artinya yang kita sebutkan tadi.
Oke, presiden mungkin buat 4-5 prinsip yang dia nggak mau.
Tapi begitu ia usulkan prinsip baru, dia lepas yang lain itu.
Demi menggolkan usulan yang lain.
Itu yang mau kita sebutkan.
presiden untuk memuluskan jalan dua ribu sembilan belas
2019. Kalau menurut saya sih tidak juga sepenuhnya benar gitu.
Tapi ada poin benarnya juga. Secara.
Justru kalau secara politik makin banyak calon, Jokowi diuntungkan.
Terpecah suaranya.
Ya, rata-rata pendukung Jokowi itu solid.
Justru di luar yang Jokowi ini yang tidak solid.
Apa artinya gitu?
Artinya kalau ada makin banyak kandidat, makin besar peluang Jokowi untuk memenangkan pilpres ini.
Apakah betul ini sebuah taktik partai sebenarnya?
Tapi kita tahan dulu jawabannya, Mbak Dia.
Kita akan bahas usai jeda.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Kami akan segera kembali.
Anda kembali bersama kami di Prime News.
Kita masih membahas mengenai rancangan undang-undang pemilu yang masih menemui jalan buntu.
Masih bersama dengan Mbak Dia Pitaloka dari anggota Pansus RUU Pemilu.
Fraksi PD Perjuangan.
Dan juga ada Pak Eko Sulistyo.
Saya ingin ke Mbak Diah lagi.
Mbak Dia, tadi terakhir kita ngobrol-ngobrol mengenai ini bisa taktik bisa tidak sebenarnya.
Nah, kalau dari PD Perjuangan sendiri sebenarnya ini merupakan taktik bukan sih, Mbak?
Mbak Dia, apalagi untuk menjelang 2019 ini kan.
Apalagi yang mendukung partai-partai sudah clear.
Memang menyatakan akan mendukung Presiden Jokowi untuk naik lagi di 2019.
Kalau taktik kan harusnya kita mengusulkan sesuatu yang baru, itu baru taktik gitu ya.
Ada yang baru. Iya.
iya ini nggak ada yang baru
Ini pasal lama, sistem lama, ya kan, presidensial thresholdnya juga hitungan lama.
Dan ini sudah dipakai pemilu sebelumnya.
Jadi kalau dihitung ini taktik PDI Perjuangan gitu ya, kita tidak melihat ini sebagai sebuah taktik.
Tapi yang paling penting untuk kita adalah bagaimana presiden itu punya dukungan politik.
Sebagai representasi kekuatan politik yang diorganisir melalui partai politik.
Nah, kalau nggak ada itu berat gitu loh.
Untuk seorang presiden.

Ini produk lama, tapi kan kemudian sudah ada putusan MK juga, Mbak Dia. Ini mengenai pilkada serentak.
Bagaimana kemudian PDIP melihat ini?
Pemilu.
pemilu serentak nanti dua ribu sembilan belas
Tadi sudah dibilang juga bahwa itu supaya ada konsolidasi antara partai pendukung pemerintah dengan presiden terpilih.
Sehingga dukungannya tidak terputus gitu kan dari proses election, dari proses pemilu ke presidensial.
Apakah banyak calon yang tanda kutip.
Tapi tanda kutip punya passion atau punya keinginan atau punya ambisi untuk kursi kepresidenan.
Atau bagaimana gitu loh, itu yang pertanyaan kita juga.
Mereka mengikuti putusan MK pemilu serentak 2019 yang akhirnya memang produknya adalah merupakan.
Alasan prinsipil.
Seperti apa, Bang Rey?
Ya seperti yang sudah disebut oleh MK bahwa hak semua warga negara untuk dicalonkan.
Dan hak semua partai juga untuk mencalonkan calon presiden. Itu prinsipnya dulu.
Nah, cuman ketika disebut prinsip itu dipegang ya.
Cuma ketika disebut mungkin nggak hak itu dibatasi oleh MK selama pembuat undang undang mengatakan dibatasi ya monggo monggo saja.
Tapi prinsip dasarnya tidak boleh ada orang yang dihalang halangi haknya untuk dipilih dan memilih.
Itu prinsipnya dulu.
Dan termasuk partai politik gitu.
Nah, harus diingat juga bahwa pembatasan partai politik itu sebetulnya dimulai dari awal.
Pertama dari syarat pendirian partai politik sudah sangat tinggi kan.
Nah, sekarang ini.
Itu sudah sangat berat gitu.
Ditambah nanti dengan mempergunakan, kalau kita pakai misalnya sistem kon seperti yang sekarang, otomatis juga akan meminggirkan partai partai kecil dan menengah, kira kira gitu.
karena biasanya sisa suara akan diambil oleh partai politik
Suara akan diambil oleh partai-partai kelas menengah ke atas.
Di dapil yang bersangkutan.
Nah, masuk habis itu ke konversi.
Nah, habis konversi masuk lagi ke persoalan parliamentary threshold.
Itu semua sudah rangkaian dari cara kita untuk meminimalisasi jumlah partai politik di parlemen.
Jadi artinya apa?
Untuk dalam kerangka membatasi partai politik gitu.
Jadi faktanya sekarang dari dua, sekarang kita kan udah melihat sebetulnya kan jumlah partai yang makin mengecil di DPR itu.
Naik lagi kan?
Nah, itu satu. Itu, sorry, alasan kedua.
Alasan ketiga yang Anda sebut dengan pemilu serentak.
Asumsinya kita pakai hitungan pemilu yang sebelumnya.
Pertanyaannya adalah apakah pemilu yang sebelumnya itu mencerminkan hasil pemilu kita yang sekarang.
Nah, tingkat representasinya berubah.
Misalnya begini, partai-partai sekarang kita ini belum pernah ada yang ajek.
Yang satu pindah ke dua, dua yang pindah ke satu.
Itu yang terus kan kita lihat dalam beberapa kali pemilu, ada yang satu pindah ke tiga dan tiga pindah ke lima.
Itu biasa kelihatan dalam tradisi politik kita.
Nah, sekarang kita punya asumsi itu bahwa sifat dari kemenangan partai politik kita nggak ada yang ajek.
Oleh karena itu besar kemungkinan yang satu pindah ke dua, yang dua pindah ke satu, yang tiga pindah ke lima dan seterusnya itu.
Dan dengan sendirinya representasi hasil pemilu yang sekarang tidak mencerminkan pemilu yang sebelumnya.
Kan unik gitu kira-kira ya.
Kita buat asumsi partai A, B, dan C gitu.
Sementara yang B dapat di atas itu.
Justru yang boleh mencalonkan presiden itu kira kira gitu ya, justru partai A, partai B nya enggak.
Padahal dia pemenang pemilu di pemilu kita yang sekarang ini.
Jadi kalau diasumsikan misalnya partai terbesarlah nanti yang akan mengelola DPR, tempat di mana koalisi dibentuk.
Itu kalau membicarakan pemilu yang sebelumnya.
Dan pemilu yang sebelumnya itu tidak mencerminkan pemilu kita yang sekarang ini.
Di situ agak kontradiksinya.
Kalau mulai kembali ke sebelumnya, apakah itu representatif?
Dan itu pertanyaan agak teknis.
Pertanyaan yang lebih berikutnya adalah apakah itu adil? Gitu.
Terhadap padahal prinsip pemilu itu salah satunya adalah tentu adalah adil kan.
Baik, tapi terlepas dari perdebatan ini, kalau Bang Rey lihat memang ada apa namanya, apa ya, tarik menarik kepentingan yang sangat kuat begitu di DPR ini terkait dengan.
Untuk ambang batas presiden ini menjelang tahun 2019.
Secara umum menurut saya, Bung, perdebatan di DPR ini lebih karena memang tarik menarik itu, bukan lagi alasan-alasan substantifnya gitu.
Misalnya, apa sih bedanya antara 10 dengan
Itu kan dalam kotak yang sama itu, dalam kotak yang sama-sama mendukung adanya presiden.
Jadi bukan lagi urusan substantifnya ya?
Itu penafsirannya beda-beda.
Itu sama seperti misalnya yang mengatakan apakah kursi di DPR, kursi di dapil itu ditambah atau dikurangi?
Mau pakai 5-10, mau 10-13 seperti yang dahulu, semuanya pulang landasan, cuma ada yang diuntungkan, ada yang nggak dirugikan dengan ini gitu.
Nah, di sinilah perdebatannya sekarang secara umum ya, kalau kita lihat partai-partai ini mau memenangkan pemilu dengan sistem pemilu yang menguntungkan dia gitu loh.
Makanya di otak atiklah sistem ini, bagaimana sistem ini sebesar mungkin dapat menguntungkan mereka sehingga mereka kemenangan mereka dalam pemilu itu jadi ajak.
Oke, baik. Pak Eko, bagaimana kemudian Presiden melihat ini, apa yang terjadi di DPR dengan Kemendagri begitu? Apa
Posisi presiden sekarang seperti apa? Wait and see kah atau memang ya tetap berpendirian bahwa ya lebih baik kita pakai undang-undang yang berlaku saja?
Ya, tadi kan sudah disebut oleh Presiden ya soal arahannya, dan ini semua kembali kepada latar belakang kenapa arahan itu penting untuk dilakukan.
Karena memang terkait dengan desain perubahan pemilu yang akan punya implikasi pada sistem ketatanegaraan kita.
Tadi yang saya sebut dengan penguatan sistem presidensialisme dengan dukungan politik yang lebih kuat dan kemudian penyederhanaan sistem partai politik.
Nah, lima isu ya, parliamentary threshold, presiden threshold, district magnitude, kemudian juga konversi kursi sistem pemilu. Ini isu krusial yang arahnya sebetulnya.
Ke arah perubahan itu.
Nah, pembicaraan soal 10 atau 0 atau kemudian 20 akan sangat terkait itu nanti.
Karena apa yang terjadi yang saya katakan tadi bahwa pada dalam kasus contoh pemilu 2014 sebetulnya ini terjadi juga pada era Presiden SBY, itu apa yang terjadi yang disebut dengan parlementarisme presidensialisme.
Jadi dukungan parlemen itu tidak signifikan dengan dukungan pemerintahan.
Ini pada awal awalnya sehingga kemudian ada kesan bahwa pemerintah mengkooptasi partai partai politik untuk masuk di jajaran kabinetnya.
Nah, memang ada upaya-upaya untuk apa istilahnya secara matematik ya, secara matematik atau secara teoretik.
Upaya untuk penyederhanaan itu tidak menggunakan misalnya tadi yang disebut soal persyaratan partai mengikuti pemilu, kemudian ada ambang batas dan sebagainya.
Kita lihat aja misalnya di sistem konversi ya, yang sekarang ini yang menggunakan kuota hari.
Nah, itu tidak jelas.
Tidak jelas cut off-nya.
misalnya di satu daerah tersebut
Misalnya di satu daerah tertentu.
Harga kursi 300 ribu ya.
Nah, mereka yang mendapat 120%, ya, artinya 300 ribu lebih, itu dengan yang 40%, ya, itu sama kursinya satu.
Ini kan terjadi lag, terjadi jarak.
Nah, bisa sehingga kemudian ini apa banyak partai-partai yang sebetulnya mendapat suara kecil mendapatkan kursi gitu loh.
Nah, bisa aja desain ini dirubah dengan sistem yang berbeda.
Artinya saat ini istana memang masih menunggu bagaimana proses politik yang ada di DPR bersama dengan kementerian.
Makanya ini saya agak berbeda ya.
Tadi proses politiknya ya pasti akan, kalau menurut saya pasti akan terjadi akomodasi lah.
Ini masa ini semua mau apa?
Dalam bahasa Jawa mau eker-ekeran gitu.
Nah, tapi yang tadi saya katakan ini cukup strategis.
Strategis artinya selama ini harus dilihat bahwa upaya upaya untuk misalnya menyederhanakan sistem kepartean.
Kemudian memperkuat dukungan politik di parlemen, itu ada cara untuk merubah di dalam desain pemilu.
Melalui misalnya secara matematik saya.

Termasuk misalnya penambahan kursi.
Penambahan kursi ini memang tadinya 5 ya, karena ada Kaltara daerah baru yang mendapatkan 3 karena minimal 3 kan.
Kemudian ada Rio yang sudah semakin tinggi kursinya dan sebagainya.
Nah, penambahan kursi ini juga untuk apa istilahnya menyamaratakan supaya harga kursi tidak terlalu tinggi.
Nah, ini mungkin kalau kita, saya memang tidak bermain lagi dalam kalkulasi semacam ini.
Tapi kalau misalnya Bung Rey mau kalkulasi, mungkin ke depan tidak akan ada harga kursi yang sampai 500 ribu.
Nah, ini begitu loh cara-cara.
Itu persoalan tersendiri ya, itu persoalan.
Tapi dulu masalah kita adalah di DPR itu terlalu banyak dikuasai oleh konstituen dari Jawa.
Sementara kalau dilihat dari penyebaran, luar Jawa kan jauh lebih luas.
Tapi di DPR nya justru wakil dari Jawa lebih banyak.
Nah, itu salah satu problem.
Ada ketimpangan antara suara wakil dari Jawa dengan wakil dari Jawa.
Nah, salah satunya dibuatlah ambang apa namanya semacam ambang penghitungan suara.
Antara 250 sampai 300 ribu terhitung satu suara dan seterusnya.
Untuk apa gitu?
Oleh karena itu di Jawa rata rata kursinya begitu mahal.
Sementara di luar Jawa bahkan mungkin di bawah yang semestinya ada juga.
tapi itu sudah sepakat begitu pemerintah juga kan dengan dpr
Nah, itu problem kita hampir 30 tahun di rejim Orde Baru.
Nah, itu yang mau dirubah oleh kita.
Menurut saya sejak dari 2004 orang berpikir bagaimana cara arah komposisi di DPR itu tidak mencerminkan wakil dari Jawa.
Tapi di luar Jawa.
Karena jelas ya wilayah luar Jawa itu jauh lebih luas kan.
Tapi komposisi, apalagi kemudian kita tidak lagi mengenal utusan golongan.
Tapi kita kembali lagi kemudian ke poin yang masih menjadi perdebatan utama.
Ini presidensial thresholdnya yang tadi juga sudah kita bahas sejak awal.
Terakhir tadi Bang Rey juga mengatakan ini sepertinya sudah tidak lagi substantif yang dibahas ya.
Tapi lebih kepada kepentingan kepentingan partai sendiri yang mana yang lebih menguntungkan mereka.
Kita bukan bicara menguntungkan atau tidak menguntungkan gitu ya.
Bukan saya kemudian membela diri.
Tapi kita lebih memperhatikan bagaimana konsolidasi di parlemen itu bisa membantu kerja presiden.
Jadi ada kekuatan politik yang mendukung kerja kepresidenan.
Karena bagaimanapun presiden itu output dari satu proses elektoral yang di mana dukungan politik itu sangat penting gitu loh.
Jadi representasi dukungan politik untuk presiden itu ada korelasinya dengan bagaimana kapasitas dia dalam menjalankan pemerintahan.
Sedangkan dalam undang-undang kita dikatakan presiden itu terikat ya.
Dicalonkan oleh partai politik atau dukungan partai politik.
Persen bagi partai politik yang lolos parliamentary.

Jadi bukan partai yang sama sekali nggak dapat kursi di DPR itu boleh mencalonkan.

Artinya partai yang dapat presidensial threshold itu.
Yang lolos parliamentary threshold dengan sendirinya dapat mencalonkan calon presiden.
Tapi partai yang baru masuk sama sekali nggak masuk di DPR ya nggak bisa.
Makanya inilah yang kemudian PDI juga pernah mengusulkan untuk pemilunya di beda hari. Untuk melahirkan threshold itu gitu loh.
Ya sekarang pertanyaan begini aja ya. Apa
Sebuah partai kemudian mencalonkan.
Nah, kemudian calonnya terpilih.
Dukungannya kecil kan.
Gitu loh maksudnya.
Kemudian dia mencalonkan seorang presiden dan presidennya terpilih.
Dukungannya jadi kecil. Gitu.
Tapi bukankah kalau seperti itu nanti proses politiknya akan berbeda lagi?
Ketika misalnya terpilih begitu kan akan ada koalisi mungkin atau bagaimana komunikasi politik antar partai yang memenangkan atau yang kalah ketika nanti suatu presiden itu menjabat.
Setelah elektoral, maksudnya setelah election gitu ya.
Sebetulnya dukungan bagi, ya itulah artinya proses election ini itu kan kemudian terhubung dengan bagaimana membangun pemerintahan.
Kalau itu setelah election, menurut saya akan sangat berat, energinya akan sangat besar.
Bagi presiden untuk melakukan konsolidasi di dalam parlemen.
Saya sekaligus dengan Bung Eko.
Tetapi saya mau mengatakan apakah semata mata sebetulnya karena sistemnya yang begitu.
Atau sebetulnya ada persoalan pada kultur politik kita.
Misalnya pada masa SBY.
Kita bandingkanlah misalnya dengan Pak Jokowi.
Sebetulnya kan kalau komposisi partai jauh lebih kuat di masanya Pak Jokowi dibanding dengan masa Pak SBY.
Tapi anehnya di masa Pak Jokowi, kontradiksi antara partai pendukung dengan presidennya sendiri jauh lebih menonjol.
Nah, apa yang salah di
Parlemen ya?
Ada beberapa kasus kan, misalnya kita sebut saja dari soal pemilihan Budi Waseso, eh sorry, Budi Gunawan saat itu.
Kemudian rencana untuk merevisi undang undang KPK.
Sekarang hak angket KPK.
Hak angket KPK jelas diinisiasi oleh partai pendukung pemerintah.
Tapi presidennya sendiri mengatakan bersama dengan KPK.
Nah kan apa ini yang mau kita baca?
Masih mau kita bicarakan bahwa ini produk dari sistem pemilu gitu.
Padahal the parlemen itu sekarang setidaknya 7 dari partai politik itu ikut pemerintah.
Dan di DPR dengan sendirinya, kira kira begitu.
Tetapi justru yang terlihat banyak berbeda dengan presiden itu bukan partai partai oposisi.
Tapi justru partai partai yang berada dalam lingkaran presiden.
Nah, ini mau dijawab dengan sistem apa mau dijawab dengan kultur?
Saya. Ya, ya. Baik, baik, Mbak Dia.
Ini besok kita tahu bahwa akan ada pertemuan lagi antara DPR, Pansus juga dengan Kemendagri.
Kita ingin tahu nanti seperti apa kemudian proses politiknya hingga saat ini seperti apa.

Fraksi-fraksi di DPR sebelum besok ada pertemuan.
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di Prime News karena kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali bersama kami di Prime News, kita akan lanjutkan lagi dialog pada malam hari ini.
terlepas dari perdebatan yang terjadi memang kita sudah diskusikan tadi bagaimana parliamentary threshold presidenial threshold dan sebagainya
Kita sudah diskusikan tadi bagaimana parliamentary threshold, presidential threshold dan sebagainya.
Yang publik tahu adalah kemudian.
DPR dan pemerintah masih adu ngotot.
Mengenai kepentingan ini.
Mengenai presidensial threshold ini, angka-angkanya.
Ini tadi. Besok.
Ada informasi bahwa akan ada pertemuan.
Lagi antara panitia khusus.
Untuk membahas ini. Sejauh ini.
Sudah sampai di mana, Mbak? Lobby-lobby.
Dan juga komunikasi politik antar fraksi. Apalagi
Hasil lobby itu dibicarakan.
Besok hari Senin.
Sebenarnya bukan saling ngotot, tapi
Belum ada titik temu.
Sebetulnya saya sendiri.
Lihat draftnya nih setelah.
Isu krusial ini memang kita harus balik lagi.
Ke draft untuk.
Dan juga masih ada mungkin banyak pasal yang.
Jadi tidak mungkin juga langsung final pengambilan.
Keputusan karena bagaimanapun ini.
Menetapkan undang-undang itu kan.
Satu hal yang menjadi dasar proses.
Pemilu ini berlangsung.
Jadi kita harus kembali lagi ke draft undang-undang.
Ya, menurut saya setelah keputusan.
Politik mengenai hal-hal yang belum.
Akhirnya menemukan titik temu.
Besok apa itu hasil kesepakatannya ya.
Hari Senin kita akan membacakan.
Mengenai hasil lobby yang dilakukan.
Mungkin sampai malam ini, Mas.
Hasil lobby dari PDIP seperti apa, Pak?
Sudah ke mana saja ini kemudian mencoba untuk.
Meyakinkan fraksi yang lain?
Susah ya kalau bicara lobby itu kan.
Kita kemarin coba.
Paket. Nah, itu paket-paketnya gimana sih, Mbak Dini?
Ini juga mungkin agak-agak bias juga ya. Paket-paket cuma agak sulit juga.
Iya, sulit lah.
Kita melakukan komunikasi.
Atau lobby dengan.
Karena keputusan ini kan.
Sifatnya untuk kebersamaan, ya kan.
Jadi pasal per pasalnya memang harus dihitung.
Ini juga saya juga.
Menurut saya nggak boleh juga kita berpikir.
Ini untuk kepentingan partai A atau partai B.
Atau partai C.
Ya, yang harus kita garis bawahi.
Bagaimana sistem pemilu ini.
Berkorelasi dengan sistem presidensial.
Yang akan dibangun.
Jadi tidak lagi kayak posisinya.
Oh, kalau partai ini.
Kalau pasal ini diputuskan.
Kursi partai ini akan berkurang.
Atau kursi partai ini akan bertambah.
Sebaiknya hitung-hitungan kayak gitu.
Tidak ditaruh di depan.
Dalam pembicaraan antar parpol.
Tapi bagaimana kita berpikir.
Bersama bagaimana Indonesia.
Membangun satu sistem pemilu.
Yang bisa kalau tadi.
Parlemen sangat cair kata.
Bang Rangkuti ya, masih sangat.
Cair dan lain-lain, membuat tradisi.
Politiknya lebih solid gitu loh.
Dan governmentnya lebih representatif.
Lebih bisa bekerja.
Dan dari dukungan politik yang ada.
Di parlemen. Itu yang harus dibangun.
Sebetulnya. Korelasi antara.
Sistem pemilu dengan sistem.
Kepresidenan yang menjadi.
Amanat untuk kesejahteraan rakyat.
Itu yang harus dipikirkan, bukan.
Hilang atau nambah kursi gitu loh.
Itu yang harus dikebelakangkan.
Kalau besok kemudian terjadi.
Deadlock lagi, Mbak Dia. Akan ke mana?
Kemudian pansus ini?
Undang-undang yang lama begitu.
Menurut saya 6 bulan itu terlalu cepat.
Menurut saya untuk membahas undang-undang ini.
Ya, pilihannya pertama.
Undang-undang ini apakah sudah
Matang atau belum? Itu harus kita.
Lihat. Yang kedua kalau belum.
Alternatif kedua bagaimana kalau pakai
Undang-undang lama. Berarti kan.
Ada hitung-hitungan teknis termaksud.
Proses penyelenggaraan pemilu.
Yang harus berjalan 22 bulan.
Pemungutan suara berlangsung di undang-undang lama.
Waktunya sudah lewat itu.
Dan ketiga kalau misalnya Perpu.
Nah, Perpu kan ada mekanismenya.
Itu yang kemudian harus dibicarakan.
Tapi sebaiknya sih.
Tidak deadlock sebaiknya.
Tapi mungkin tidak ini kemudian akan.
Berujung atau berakhir pada.
Dilemparkan ke paripurna.
Kalau memang akhirnya.
Karena belum ada titik temu.
Saya sih melihat asumsi itu atau.
Rencana itu akan menyederhanakan.
Persoalan, tapi persoalan.
Terbesar adalah tidak tercapai konsensus di
Di dalam DPR.
Itu sangat tidak baik.
Itu pilihan yang menurut saya sangat.
Sangat tidak firm lah ya.
Tidak kokoh gitu sebagai.
Sebuah kebijakan yang akan atau keputusan.
Yang akan diambil DPR.
Karena ya pertama itu mencerminkan.
Kita tidak bisa ada satu kesepakatan.
Ada musyawarah mufakat.
Yang kedua secara teknis juga bingung.
Ini tidak bisa disederhanakan menjadi sebuah voting.
Baik, Bang Rey, dari pandangan Anda akan seperti apa?
Kemudian RUU pemilu ini?
Karena kan kita masih menunggu besok ya.
Persis di hari Senin.
Ya tidak seperti yang ideal yang kita bayangkan juga kan.
Itu yang kita sebutkan tadi.
Karena memang cakupan pembahasannya.
Dan waktunya yang tersisa gitu.
Di tengah itu ada poin-poin yang dimasukkan.
Baik oleh pemerintah maupun oleh DPR gitu.
Ini belum lagi kita mereview misalnya soal.
Anggota Bawaslu yang naik.
KPU yang naik dan sebagainya itu.
Itu belum lagi gitu.
Kalau seperti ini potensial lagi.
Orang akan membawanya ke Mahkamah Konstitusi.
Dirubah lagi gitu. Artinya apa?
DPR mengulang ulang cara kerja.
Untuk merevisi undang undang seperti.
Sebelum-sebelumnya. Seperti nggak ada apa namanya, nggak ada.
Pelajaran yang dipetik.
Dari kasus kasus sebelumnya.
Kita hampir setiap 5 tahun.
Revisi undang-undang ini dirubah.
Dari 2099 ke 2004, 2004 ke 2009, 2009 ke 2014, 2014 ke.
Dirubah lagi undang-undangnya.
Jadi sebetulnya kita belum punya sesuatu.
Ya, jadi belum ada undang-undang yang memang bisa dipakai.
Sampai berapa puluh tahun ke depan apalagi untuk Nah, oleh karena itu.
Saya pribadi merasa bahwa perlu diingatkan.
Anggota DPR itu untuk menurunkan.
Jadi kalau tadi ditanyakan misalnya.
Apakah ini sebetulnya lebih banyak pada
Penjelasannya kecuali itu.
Bahwa tawar menawar ini sekarang adalah mencari.
Celah di mana posisi politiknya.
Mereka diuntungkan gitu.
Khususnya tiga pemenang terbesar ya.
karena dilihat sejak dari seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Sampai sekarang 2014.
Kita sudah semacam punya tradisi.
Bahwa yang menang itu adalah Golkar, PDI.
Dan di tengah-tengahnya itu mungkin.
Akan diisi antara Gerindra dengan Demokrat, kira-kira gitu.
Jadi tentu saja partai ini.
Yang menurut saya yang paling berkepentingan.
partai partai itu yang paling berkepentingan
Partai partai juga yang kemudian misalnya saat ini.
Ini adalah produk, katakanlah tadi kalau kata Mbak Dia.
Ini produk Demokrat dulu ya 10 tahun yang lalu.
Ini kemudian tapi sekarang Demokrat justru berbalik arah.
Jangan-jangan ini kemudian ketika nanti misalnya.
PDIP jadi oposisi, berbalik arah lagi.
Itu kan yang kita sebutkan tadi, makanya kan.
Sebenarnya cara melihatnya bukan karena.
Bagaimana mendesain pemilu yang ajak gitu.
Nah, kalau cara melihatnya.
Mendesain pemilu yang ajek kan.
Semangatnya itu pasti mencari yang paling mungkin.
Dinikmati semua orang, termasuk.
Di dalamnya adalah partai partai kecil.
Segmen kelas menengah kira-kira gitu.
Tapi semangatnya adalah bagaimana.
Sistem pemilu memenangkan kita.
Nah, itulah karena itu ya.
Kira-kira gitu. Tentu saja ada argumen-argumen.
Ada semangat juga sih di undang-undang ini.
Politis atau tidak gitu ya.
Kalau kepentingan politik pasti ada.
Ya kan, itu konsekuensi dari politik.
Itu sendiri. Tapi.
Kalau ini melulu.
Politik ini karena sekarang di.
Ujungnya ini perdebatan.
Sistem yang kemudian.
Konsekuensinya adalah distribusi kursi.
Sebelumnya kan kita.
Bicara misalnya kualitas penyelenggaraan.
Di dalam undang-undang.
Lalu kedua mengenai hak pemilih.
Ketiga tadi komposisi.
Distribusi pembagian kursi.
Yang kenapa lebih banyak di Jawa?
Sebetulnya kan karena konsekuensi.
Dari kita menggunakan sistem yang
Ya kan, jadi berdasarkan suara hak pilih.
Pulau Jawa ini sendiri kan sudah menjadi.
Jawa adalah Jawa, tapi banyak.
Wakil dari Sumatera juga.
Dari kursi di Jawa.
Artinya itu juga.
Tidak memperlihatkan etnik.
Memperlihatkan daerah.
Karena memang itu dari.
Yang selama ini sudah terbangun.
Dalam Orde Baru membuat.
Sentralistik di Jawa.
Ini kan bukan karena.
Sistem pemilunya saja, tapi.
Konsekuensi dari betapa.
Penduduk yang ada di Jawa gitu.
Melihat kemudian ada deadlock ini.
Apa kemudian langkah-langkah yang
Misalnya bisa diambil oleh pemerintah.
Ke depan agar.
Cepat selesai ini ada perdebatan ini.
Karena kan pemerintah juga masih bisa menarik.
Let's say ada Hanura begitu ya.
Ada PKB, ada ya katakanlah PAN misalnya.
Yang bisa untuk di lobi untuk bisa masuk.
Pasti akan dilakukan ya. Tadi.
Melakukan proses komunikasi politik. Itu kuncinya.
Ya, kuncinya. Tapi yang paling
Pokok adalah kenapa itu perlu.
Dilakukan gitu loh. Nah.
Kembali kepada soal konsideran. Ya.
Apa yang menjadi usulan pemerintah.
Konsideran ini berdasarkan amanat.
Konstitusi. Di dalam
Undang-Undang Dasar 45.
Di situ disebutkan bahwa.
Pembentukan pemerintahan yang.
Kuat yang didukung oleh.
Kekuatan politik di DPR.
Ini adalah amanat dari konstitusi.
Nah, sehingga desainnya seperti
Apa itulah yang kemudian sekarang ada di.
Dalam rancangan undang-undang. Itu satu.
Yang kedua adalah.
Hubungan sistem pemerintahan.
Hubungan antara pemerintah.
Dan DPR ini.
Di dalam konstitusi.
Itu nggak bisa.
Berjalan sendiri-sendiri. Produk.
Regulasi itu harus mendapat.
Persetujuan dari DPR.
Oleh karena itu menjadi penting.
Agar kebijakan itu bisa.
Berjalan, pemerintah ini punya dukungan.
Politik yang kuat di DPR.
Nah, ini semua.
Instrumennya apa? Instrumennya adalah.
Itulah yang kemudian pemerintah.
Mengendaki supaya threshold.
Jadi ada dukungan politik yang bisa menjamin.
Begitu ya kira-kira. Iya, itu kemudian.
Baik, Bang Ray, terakhir singkat saja. Mana yang kemudian akan kira-kira
Produknya laku ini atau
Seperti apa? Saya pikir ini akan di angka.
Pemerintah. Diaminkan ya, Mbak Dia.
Itu akan 50%. Sebagai masyarakat sipil.
Pengamat pemilu dia juga. Gimana Bang Rey?
Nah, cuma menurut saya.
Ada juga masalah yang sebetulnya agak dilupakan.
Yang jadi tantangan kita di masa mendatang.
Yaitu makin maraknya.
Penggunaan isu SARA di dalam pelaksanaan pemilu.
Sayangnya itu belum.
Ditangkap oleh anggota DPR yang buat undang undang.
Sekarang bagaimana membuat.
Undang-undang yang lebih aplikatif.
Soal mencegah pelaksanaan.
Politik sara di dalam pelaksanaan pemilu.
Ingat loh ya, politik sara dalam.
Pemilu kita ini dianggap pelanggaran ringan.
Kalau dilihat dari jenis pelanggarannya.
Dan sanksi pelanggarannya. Anda bisa bayangkan.
Sanksi pelanggaran untuk politik sara.
Sampai dengan 12 bulan. Itu kalau.
Di pilkada, kalau di pemilu umum sama dengan
Sampai dengan 24 bulan. Itu sama.
Dengan pelanggaran biasa, pelanggaran administratif biasa kira-kira.
Kalau kita rujuk ke Undang Undang Nomor 80 2004.

dua ribu sepuluh yang mengatakan pelenggaran terhadap sara itu
Minimal atau maksimal.
Pidananya itu 5 tahun. Jadi harusnya itu.
Nah, menjadi concern dari kalau dilihat pengalaman kita.
Pilkada DKI Jakarta.
Dan kemungkinan ada tren untuk mempergunakan.
Isu sara di dalam pelaksanaan pemilu.
Mestinya ini jadi perhatian secara khusus.
Oleh anggota DPR, apakah mungkin
Pasal revisi terhadap pasal pasal.
Acara ini diperkuat dan mengatakan.
Bahwa SARA itu merupakan pelanggaran berat.
Dalam pelaksanaan pemilu.
Baik, Bang Rey, kita akan tunggu nanti besok ya lebih tepatnya.
Mbak Dia seperti apa perdebatan ini. Semoga.
Dapat menemukan titik temu antara DPR dengan pemerintah.
Terima kasih sekali lagi Mbak Diah Pitaloka.
Bang Rey terima kasih, Pak Eko terima kasih sudah.
Mampir di Prime News pada malam hari ini.